Meski identik dengan aromanya yang kurang menggoda.
Daging domba tetap memiliki banyak penggemar.
Dari beberapa bagian tubuhnya yang diolah menjadi masakan.
Bagian betis bisa juga diracik menjadi hidangan yang lezat.
Seperti yang ditawarkan di salah satu rumah makan di Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini.
Uniknya, olahan betis ini berbeda dari biasanya.
Karena menggunakan daging betis domba utuh tanpa dipotong.
Untuk mengolahnya, daging domba utuh dimasak bersama rempah hingga bumbu meresap.
Setelah itu, untuk menambah cita rasa pedas, penjual menambahkan cabai kasmiri dari India.
Setelah bumbu menyusut dan meresap.
Barulah betis domba utuh ini dihidangkan bersama bawang goreng dan lada hitam.
Olahan betis domba ini disukai pecinta kuliner.
Selain ukurannya yang besar, rasanya pun dirasa lezat dan nikmat.
Saya emang penggemar domba, terus ini juga tadi nyobain lamb shanknya, ukurannya besar gitu ya, utuh.
Biasanya kecil-kecil, terus nggak bau domba juga, bumbunya meresap banget, mantep banget.
Seporsi betis domba utuh dengan rempah ini dibanderol Rp105.000 per porsinya.
Kuliner nikmat lain datang dari Cepogo Boyolali, Jawa Tengah.
Di daerah ini ada warung bakso yang tidak pernah sepi pembeli.
Karena menawarkan berbagai aneka bentuk dan menu bakso yang unik.
Salah satunya bakso berbentuk buaya ini.
Bakso ini disajikan di atas nampan dengan lumuran cabai pedas dan taburan bawang goreng.
Saking besarnya, bakso buaya pedas ini bisa dimakan secara beramai-ramai hingga 5 orang.
Unik pokoknya. Pokoknya bentuknya unik.
Jadi beda daripada yang lain.
Baru nemuin pertama.
Bakso dengan nama buaya darat dengan isian daging dan urat ini dihargai Rp100.000 per porsi.
Sudah termasuk 4 mangkuk kuah kaldu bakso.
Selain bakso buaya, ada juga nih, yakni bakso tumpeng monster.
Dalam sehari penjual bisa menghabiskan sedikitnya 50 kg daging dan 30 kg cabai.